Yuk, kita kan malam mau belajar ngaji sama Raden. Oh iya ya. Ayo. Daripada gitu.
Mending.
Bagaimana caranya aku kabur dari sini?
Putraku, ceritakanlah apa yang terjadi.
Aku disekap oleh Ratu Ular.
Tetapi beruntunglah Syekh Guru dan Rai Kian Santang berhasil.
Lalu bagaimana dengan Raimu Kian Santang?
Mohon maaf, Nimas Ratu Subanglarang.
Saat ini ada masalah di perjalanan.
Dan kami diminta kembali ke istana.
Hamba yakin Raden Kian Santang mampu mengatasi masalah.
Semoga Dewata Agung.
Selalu melindungi putraku Kian Santang.
Namun ada satu hal lagi yang menjadi penghalang.
Yang harus menjadi perhatian kita.
Dia adalah salah satu musuh yang sangat berbahaya.
Namun dia.
Bisa juga menghidupkan orang yang telah mati.
Salah satunya adalah putranya.
Kuranda.
Itu sebabnya, Raden.
Sampai saat ini kami tidak pernah membicarakan masalah makam Ranggabuana.
Karena kalau sampai ini terjadi, maka dikhawatirkan pembicaraan itu akan bocor di luar dan Nyi Rompang.
Akan membangkitkan kembali Rangga Buana.
Mana ini? Aku harus mengejar Mahesa atau menolong anak itu.
Itu.

Aku akan menang.

Aku akan menang.

Aku
Aku akan menangkapmu.